Letupan kembang api menghiasi langit malam Wadi Namar, Riyadh Selatan, Arab Saudi. Inilah
Malam Saudi Arabia Founding Day. Gemerlap lampu, live show hologram melengkapi malam pertama.
Rangkaian pendirian Arab Saudi, malam paling bersejarah bagi Arab Saudi. حقيقة يوم التأسيس.
وبداية هذه تأسيس دولة المملكة العربية السعودية.
الحقيقة مرت المملكة بمراحل تاريخية.
الإسلامي بشكل عام، وخصوصا في المراحل الأخيرة.
وما قامت به الدولة للحرمين الشريفين.
والحجاج والمعتمرين.
طبعا الإسلام هو دين السلام.
Harmonisasi seni tradisional dan modern ini.
Menceritakan sejarah berdirinya negara Arab Saudi selama 3 abad.
Parade lengkap dengan 3.500 kuda.
The Arabian Horse atau kuda Arab menggambarkan.
Kekuatan Arab Saudi di Semenanjung Arab.
Di sini diulas sejarah berdirinya negara Arab Saudi.
dari kerajaan pertama pada tahun seribu sembilan ratus dua puluh dua
Kerajaan kedua sampai dengan kerajaan ketiga.
Yang pada hari ini tepat dikukuhkan sebagai
Founding Days atau Hari Nasional.
Dua Diwaman ini menceritakan sejarah.
Ketiga.
Tersebut dengan beberapa festival yang menggambarkan historical momen tersebut.
Perayaan Hari Pendirian Arab Saudi digelar selama 3 hari.
Hingga 24 Februari mendatang.
Seluruh rangkaian pertunjukan akan mengulas.
Perjuangan Arab Saudi sejak tahun
Hingga Arab Saudi di masa modern.
Vina Nabila, Revolusi Riza, Riyadh, Arab Saudi.